Aku gak akan lepasin tangan kamu, Mas.
Bahwa kamu juga suka sama aku.
Lihat perempuan zaman sekarang.
Gak ada malunya.
Di pinggir jalan lagi.
Ih, nggak malu ya?
Kamu jangan merendahkan diri kamu demi aku.
Apa, Win?
Kenapa kamu menghalangi jalan aku?
Kok aneh ya?
Sikap si Abdullah biasa aja sama gue.
Beri aku jalan.
Mas, kenapa sih?
Mas Abdullah selalu cuek sama aku.
Selalu gak pernah peduli sama aku.
Dan selalu menolak aku, Mas.
Emang Mas Abdullah gak punya mata ya?
Gak bisa lihat bahwa aku ini kan cantik.
Aku pantas buat dapatkan Mas Abdullah kan?
Sekarang mending kamu.
Menyingkirkan mobil kamu.
Aku mau jalan.
Lagian, gak enak nanti kalau orang melihat seperti ini.
Yang ada jadi fitnah.
Aku gak peduli yang fitnah.
Aku gak peduli sama omongan orang.
Aku tuh cinta sama kamu, Mas.
Aku cinta banget sama

Suka banget sama kamu.

Begini, Win.
Lepasin tangan aku, Win. Lepasin.
Aku gak akan lepasin tangan kamu, Mas.
Mau suka sama aku.
Lihat perempuan zaman sekarang.
Gak ada malunya.
Di pinggir jalan lagi.
Ih, nggak malu ya?

Kamu jangan merendahkan diri kamu demi aku.
Aku gak peduli sama orang.
Aku hanya peduli sama kata hati aku sendiri, Mas.
Hargai diri kamu, Win.
Kalau bukan kamu yang menghargai, siapa lagi?
Jika seorang muslim melakukan maksiat.
Maka Allah akan menutupinya.
Dan jika seorang muslim melakukan maksiat lagi,

Allah menutupinya dari mata orang banyak.
Tapi Allah tidak akan menutupi kemarahannya.
Kepada orang yang berbuat maksiat.
Apalagi dia tidak mau bertobat.
Jangan biarkan cinta menguasai nafsu.
Kalau kamu benar-benar mencintai aku.
Cintalah karena Allah.
Hargailah diri kamu.
Hargailah kecantikan yang sudah diberikan oleh Allah pada kamu.

hina banget diriku tadi di depan abdullah

Aku tuh gak boleh merendahkan.
Harga diri aku sendiri.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kok Mas balik lagi? Mas nggak jadi anterin lukisannya ke Pak Agi? Kamu aja.
Waduh.
Itu ke dokter aja, Mas.
Jantung loh. Bukan, Ji.

Pergi meninggalkan
Perasaanku nggak enak, Ji, melihat dia pergi dalam keadaan marah.
Kalau gitu sih namanya sakit kasmaran, Mas.
Ya, obatnya cuma satu. Mas samperin dia.
Udah gitu nyatain deh perasaan Mas ke dia.
Ibu, aku ada di mana, Bu?
Aku di rumah sakit ya.
Terus mobil aku gimana, Bu?
Mobil kamu rusaknya cukup parah, sayang.
Tidak punya uang untuk biaya rumah sakit ini.
Tapi insya Allah.
Ibu akan cari pinjamannya.
Ibu gak usah khawatir.
Aku masih punya tabunganku.
Masih sanggup untuk membayar rumah sakit.
aku akan kembali nanti
Ternyata kedua orang tuaku sangat perhatian sama aku ya.
Padahal selama ini.
Aku selalu jahat dan melawan sama mereka.
Kenapa cacat di muka nggak hilang-hilang sih? Ntar pasti.
Pasti semua orang takut lihat muka aku cacat kayak gini.
Kamu kenapa, Nak?
Pak, aku malu nih gara-gara cacat di wajah aku nih, aku jadi nggak cantik lagi.
Aku malu dong, nanti semua orang menghina aku.
Kan jadi nggak punya kepercayaan diri, Bu.
Nak, mukamu tuh masih kelihatan cantik.
Luka di pipi kamu tuh masih gak seberapa.
Yang terpenting organ tubuh kamu itu.
Masih berfungsi dengan baik.
Tidak cacat seperti kedua kaki bapak ini.
Tapi Pak, pastikan semua laki gak ada yang mau lagi sama Wina.
Mana mau perempuan mukanya cacat kayak gini kan?
Laki-laki yang baik itu tidak akan melihat dari kecantikan fisiknya.
Tapi dari hatinya.
Dan ibu yakin suatu hari kamu akan menemukan laki-laki yang baik.
Kamu yang sabar ya.
aku daha selesai bahkan with tak teknik lagi
Makeup model baru kali, yo.
destiny a ya decitasi kalo m sneak an dealer us sekolah hari the
Mungkin selama ini gue suka nyakitin elu.
Apa sekarang wajah lu cacat?
Terus nggak ada lagi cowok yang mau sama lo.
Lo baik-baikan sama gue.
Lo ngajakin gue balik ya?
Hamba bertobat ya Allah.
Ampunilah dosa-dosa hamba ya Allah.
Wina, kamu cantik sekali, sayang.
Iya, Bu. Alhamdulillah.